Mahkamah Konstitusi memanggil empat menteri kabinet untuk hadir menjadi saksi dalam sidang sengketa pemilu Presiden 2024.
Menteri Jokowi yang dipanggil yakni Menko Perekonomian Airlangga Hartarto.
Menteri Keuangan Sri Mulyani, dan Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Menko PMK Muhadjir Effendy. Mereka dijadwalkan pada sidang Jumat 5 April.
Menurut Ketua MK Suhartoyo, para menteri dipanggil karena MK menganggap kesaksian ketiganya penting.
Berdasarkan hasil rapat yang mulia para hakim tadi pagi.
Yang pertama yang perlu didengar oleh mahkamah adalah.
Saudara Muhadjir Effendy, Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Republik Indonesia.
Kemudian yang kedua Bapak Airlangga Hartarto.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian. Tiga.
Mulyani Indrawati, Menteri Keuangan.
Dan 5 dari Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.